Kita ke informasi lain, Presiden ke-44 Amerika Serikat Barack Obama hari ini masih melakukan kunjungan di Yogyakarta.
Dengan mengunjungi Puncak Becici Bantul.
Sebelumnya Obama juga sempat mengagumi Candi Prambanan.
Dari foto yang dilansir detik.com, Barack Obama dan keluarganya datang ke puncak Becici di Dlenggo Bantul.
Menggunakan mobil jenis Land Cruiser berwarna putih.
Obama terlihat mengenakan kaos biru dan celana panjang putih.
Nampak juga di foto ini kedua anak Obama, Sasha dan Malia Obama.
Selama 15 menit di puncak BCC, Obama kemudian meninggalkan lokasi.
Rombongan menuju salah satu restoran di Kecamatan Dlingo untuk bersantap bersama.
Sebelum kembali ke kota Yogyakarta untuk menuju tempat kunjungan lainnya.
Pada pagi harinya, Barack Obama mendatangi Kompleks Candi Prambanan di Sleman, Yogyakarta.
Obama ditemani istri dan dua putrinya menikmati kemegahan Candi Prambanan.
Setelah satu jam berada.
Di Candi Prambanan, Obama dan keluarga meninggalkan lokasi.
Sekitar pukul 10.15 waktu Indonesia Barat.
Obama mengaku senang dan kagum dengan Candi Prambanan.
Bahkan Obama heran bagaimana Candi Prambanan bisa dibangun sedemikian rupa.
Eko Ardi, CNN Indonesia.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Hendrawan, Obama sudah ke Candi Borobudur.
Candi Prambanan, Puncak Becici.
Hari ini rencananya atau sore ini rencananya akan ke mana?
Apakah akan ke Bulak Sumur bernostalgia?
Ya, setelah dari Becici, Obama dan juga rombongan kembali ke Hotel Tentrem.
Namun siangnya tadi sekitar pukul 14.30, dua putrinya, Sasa dan Malia,
Pergi sendiri ke Taman Sari di Kompleks Keraton Yogyakarta.
Untuk menikmati wisata.
Di sana. Tadi ketika mereka tiba di Taman Sari,
Mereka lewat Plaza Ngasem yang berada di sebelah utara Taman Sari.
Dan sebelum menuju ke Taman Sari, mereka menyempatkan jalan.
Melewati kampung-kampung yang ada di Taman Sari, khususnya Kampung Taman.
Kampung ini cukup istimewa, ini adalah kampung yang biasa dikenal dengan nama
Kampung Cyber yang dulu pernah didatangi juga oleh pendiri Facebook Mark Zuckerberg.
Dan mereka melewati kampung-kampung itu, setelah itu.
mereka memasuki mereka memasuki mereka memasuki mereka memasuki

Dan mereka menikmati pemandian Taman Sari yang dulu biasa digunakan oleh Raja Jogja.
Untuk mandi bersama selir-selirnya.
Dan mereka juga tentu saja melewati kawasan Masjid Bawah Tanah dan Sumur Gumiling.
Salah satu spot yang baik untuk berfoto ketika pergi ke Taman Sari.
Nah, setelah dari Taman Sari mereka berdua melanjutkan perjalanan.
Rencananya sebenarnya mereka akan datang ke lokasi ini untuk melakukan masangin.
Atau masuk di antara dua beringin di alun-alun selatan.
Namun ketika berhenti di belakang Sasono Inggil Dwi Abad di sebelah kanan saya ini,
Mereka rombongan khususnya memutuskan untuk membatalkan kunjungan di Alun-Alun Selatan.
Dan kemudian melanjutkan perjalanan.
Informasi yang kami terima, mereka membeli oleh-oleh di ayam goreng Nyonya Suharti.
Dan setelah itu kembali ke hotel.
Untuk bertemu dengan Obama dan Michelle Obama.
Malam ini belum diketahui mereka akan makan malam di mana.
Apakah akan seperti malam kemarin mereka akan tetap tinggal di hotel atau pergi ke suatu tempat?
Ya, Hendrawan, bagaimana dengan kawasan Bulak Sumur?
Apakah itu akan masuk dalam agenda kunjungan Obama kali ini?
Apakah dia tidak ingin kembali ke lokasi di mana dia pernah sempat tinggal?
Sewaktu dia
Pernah menetap, sewaktu dia menetap di Indonesia?
Ya, betul. Bulaksumur menjadi point of interest tersendiri dalam kunjungan Obama kali ini.
Karena orang menjadi tahu bahwa Obama dulu pernah atau sering berlibur ke Yogyakarta ke rumah ibu tirinya.
Dan informasi yang kami peroleh dari pihak UGM menyatakan tidak ada kunjungan ke Bulak Sumur nomor D.
Yang sekarang menjadi Museum UGM.
Memang tadi sudah ada persiapan-persiapan, misalnya persiapan kecil misalnya seperti mengganti lampu, membersihkan.
Dan juga ada pemadam kebakaran dan juga dari anggota TNI yang berada di sana.
Namun informasi terakhir yang kami peroleh tidak ada agenda kunjungan Presiden Barack Obama ke Bulak Sumur D7 ini, Eva.
Baik, bagaimana dengan rencana besok, Hendrawan?
Kapan Obama akan meninggalkan Yogyakarta? Ya, sementara.
Ya, sementara ini informasi yang kami peroleh besok pagi sekitar pukul 10.11 waktu Indonesia Barat.
Obama dan rombongan akan bertolak menuju ke Jakarta untuk melanjutkan perjalanan utamanya sebenarnya.
Yaitu melakukan pertemuan diaspora di Jakarta.
Selain itu, Presiden Obama juga dijadwalkan menerima undangan Presiden Joko Widodo.
Untuk bertemu di Istana Bogor.
Itu informasi yang kami peroleh saat ini.
Apakah besok pagi ada agenda lain?
Kami belum bisa memberitahunya karena memang informasi terakhir Obama besok hanya akan melanjutkan perjalanan ke Jakarta, Eva.
Baiklah, Hendrawan Setiawan melaporkan langsung dari Yogyakarta. Terima kasih.